Bayi kembar Siam Akila Dewi Shabila dan juga Azila Dewi Sabrina yang telah berhasil dipisahkan oleh tim dokter Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya kini kondisinya sudah mulai membaik.
Ya, meski masih berada di ruang terpisah, Akila dan Azila sudah tidak mendapatkan asupan makanan melalui infus dan bisa berinteraksi dengan kedua orang tuanya kembali.
Kondisi Akila Dewi Syabila, bayi kembar siam yang berhasil dipisahkan oleh tim dokter kembar siam Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya, mulai membaik.
Tim dokter sengaja membiarkan Akila berinteraksi melalui panggilan video dengan saudari kembarnya Azila Dewi Sabrina yang masih dirawat di ruang perawatan intensif khusus.
Kondisi Akila sudah lebih baik sehingga dapat dipindahkan ke ruang inap khusus anak.
Meski jahitan Akila sudah dilepas, dokter masih memberikan korset di bagian dada.
Akila agar mempercepat proses kesembuhan luka pada bagian dada.
Sementara Azila masih dirawat di ruang perawatan intensif karena memerlukan pemulihan lebih lama.
Asila kan tidak punya tulang dada.
Tulang dadanya tidak ada, untuk melindungi jantungnya dibuat plat tiga macam.
Terus dipasang wire, wire itu seperti kawat begitu, sehingga melindungi jantungnya dari trauma.
Apabila dia benturan dengan yang lain di depannya itu.
Insya Allah saat ini pemasangan plat itu Sila dalam keadaan ketawa-ketawa, tidak ada keluhan, tidak sesak.
Ya, semoga harapan kami dia terus akan membaik.
Orang tua Akila dan Azila pun tampak bahagia melihat putri kembarnya kini telah berhasil dipisahkan dan bisa kembali berinteraksi.
Kalau untuk perkembangan sekarang ya alhamdulillah kami keluarga semua bahagia.
Soalnya Akila sudah sehat, sudah tidak ada hambatan lagi untuk balik kiri, balik kanan.
Biasanya kan mau balik kiri susah karena soalnya ada di depannya saling menindis.
Dan sekarang mereka sudah bisa, Akila sudah bisa guling kiri kanan, guling kiri kanan, dan tidak ada hambatannya itu.
Bayi kembar Akila dan Azila merupakan bayi kembar Siam ke-99 yang ditangani tim spesialis kembar Siam Rumah Sakit.
Dr. Sutomo Surabaya.
Tim dokter masih memerlukan waktu lama untuk menjalankan fisioterapi agar Akila dan Azila bisa duduk dan berjalan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya.